Sebenarnya kamu cari tahu apa sih?
Itu foto bayi siapa?
Kenapa Mona bawa foto Bayu segala?
Ibunya bernama Andi Salim.
Tante Andis. Gimana sih? Tante.
Ya, halo.
Ini siapa mobil parkir di sembarangan tempat? Udah tahu di komplek nggak boleh parkir sembarangan.
Ketahuan warga bisa dikomplain kalau kayak gini.
Monitor, monitor, tolong dicek, ada mobil parkir di tengah jalan, nomor B 9915 KAE. Mohon dibantu.
Dicek mobil ini milik warga sini atau bukan. Oh iya.
Duh, cepet pergi ke ini satpam. Ya ampun, itu satpam ngapain?
Tante Andis ke mana ya? Apa dia udah berangkat kerja?
Kayaknya mendingan aku ke rumah sakit aja deh. Aku pengen tahu siapa sih bayi itu.
Tapi aku gak bisa kasih tahu ke kamu kalau sebenarnya aku ini tuh putri.
Ini maksudnya apa?
Kalau kamu gak keberatan, aku boleh gak jadi sahabat kamu?
Semenjak kehilangan Putri, wanita aku cintai.
Aku juga kehilangan sahabat aku sendiri yang selalu ngelindungin aku.
Ya Allah Dewa, aku tahu gimana perasaan kamu, tapi aku gak bisa.
Aku mau jadi sahabat kamu. Tapi aku nggak bisa gantiin Putri.
Ya, aku tahu kok. Kamu tenang aja.
Makasih banyak ya, kamu terima aku sebagai sahabat kamu.
Sebagai sahabat kamu, aku boleh dong nganterin kamu.
Ya udah, tapi tolong jangan kasih tahu siapa pun ke mana tujuan aku ya.
Karena masalahnya aku tuh nggak mau kalau misalkan mama atau
yang boleh tau cuma kamu doang

kita berang sekarang yuk
Lagi lo? Hah?
Lo kemarin sengaja ngejebak gue.
Lu kerja sama sama Clara kan?
Lo punya dendam apa sama gue?
Gue salah apa?
Sampai lu terus-terusan nyari masalah sama gue.
Siapa juga mau cari masalah sama lo?
Lagian gini, lo kenapa harus lo nuduh gue sih?
Kenapa lu gak nuduh Clara gitu pelakunya? Hah?
Semua bukti ngarah ke lo semua.
Lo berarti belum kenal betul yang namanya Clara.
Tuh perempuan super nekat.
Lagian gue juga gak tahu kenapa semua bukti itu bisa ngarah ke gue.
Tapi yang lo harus tahu, gue bakal cari tahu soal itu.
Sekarang gini deh, Raja.
Ngapain gue ngejebak lo sama Mona di dalam kamar?
apa untungnya lu

Mona.
Sih? Bu.
wah lanjut bener
mana kita marah
iya biru satu

Dan dia pernah melahirkan di sini sekitar 23 tahun yang lalu.
Dan mungkin aja ibu tahu bayi ini siapa.
Maaf mbak, saya nggak bisa bantu. Udah nggak ada catatan lagi 23 tahun yang lalu.
Tapi kalau Mbak mau cari tahu, kebetulan di rumah sakit bersalin ini masih ada bidan yang bekerja tahun itu.
Yaudah kalau gitu tolong kasih tahu saya.
Apa bayi yang mereka maksud itu?
Bayi yang aku.
Serahkan bayi itu ke saya.
Dia mau cari tahu tentang bayi yang dulu itu.
Aku harus pergi.
Sebentar ya, Mbak, saya cari dulu bidannya.
Mbak, kayaknya Bidan Siti udah pulang.
Kalau Mbak mau ketemu sama Bidan Siti, Mbak bisa datang lagi besok.
Yaudah kalau gitu punya nomor teleponnya nggak yang bisa saya hubungi?
Ada, Mbak, bentar ya, Mbak.
Mbak, ini nomornya.
Makasih banyak ya, Bu.
Kalau aku lancang sama kamu untuk nanya ini. Aku penasaran sama foto bayi itu.
Kenapa kamu gak langsung tanya aja ke mama kamu?
Om, masalahnya ketika aku tanya sama mama, mama itu selalu tersinggung.
Jadi mendingan aku cari sendiri.
Mungkin aja dia tuh kakak aku atau adik aku.
Dan kalau misalkan aku cari, mungkin aja masih hidup.
Oke, aku paham.
Kalau begitu, aku bantu kamu ya.